Band asal Amerika Serikat LANY baru saja menggelar konsernya di Jakarta.
Tapi sayang konser yang dijadwalkan 2 hari ini secara mendadak harus dibatalkan promotor hingga kemudian menjadi satu hari saja ya.
Kemudian apa kata para fansnya Leni di tanah air soal hal ini?
Dan tim Showbiz News juga sempat ngobrol dengan Lenny sebelum mereka naik panggung.
Kita simak dalam liputan berikut ini.
Dengan belasan hitsnya, Lenny akhirnya berhasil membius ribuan penggemarnya yang hadir di Tenis Indoor Senayan.
Konsep Lenny ini bukan tanpa celah.
Pertunjukan yang sedianya dilaksanakan 2 hari di 13 dan 14 Agustus mendadak dibatalkan pada hari pertama.
Lewat laman Instagramnya, Vision 5.
Selaku promotor mengumumkan.
Mengumumkan pembatalan konser diakibatkan isu keselamatan yang belum lulus uji.
Alhasil, Lani terpaksa tampil dua kali dalam satu hari sekaligus.
Kekecewaan yang sebelumnya harus ditelan penggemar akhirnya terobati setelah bisa melihat aksi sang idola dengan lagu-lagu hits LANY yang sudah mereka tunggu.
Pengen dengerin semua lagu, betul.
Lagu-lagu yang dikeluarkan LANY memang selalu populer.
Seperti Super Far,
Dan single yang baru saja dirilis berkolaborasi dengan Julia Michaels,
Me of the colors.
julia dan aku
Process of working.
On Malibu Nights, Julie and I had two.
Days together, and we wrote two songs in those
The first song on the first day was Okay. And

And I really like the song. I
Also knew that it was imperative.
For her to be featured.
On the song. It didn't sound good, me singing it by myself.
Lagu-lagu Lenny yang memiliki lirik sederhana.

Menjadikan band ini spesial di mata penggemarnya.
Ide kreatif menciptakan lagu.
Kerap kali muncul dari pengalaman pribadi personel.
Yaitu Paul Klein.
I got broken up with, so we wrote an album about it. But something that
Everybody in the whole world goes through at some point in their life. So we wrote all the songs for it in a short span of
Time, and then we went to the studio to work on.
The production and the sound.
The album, which took a few months, but that album has now taken us around.
The world this year, and it feels really good. Jakarta.
Kota penutup dari rangkaian Tour.
Malibu Nights Lenny di Asia. Sebelum akhirnya kembali melangsungkan.
Konser di Amerika dan menyelesaikan album baru.
Yang masih dirahasiakan. Tim Liputan.
CNN Indonesia.
You were absolutely perfect tonight, Jakarta. Thank you, thank you so much.